Mengantisipasi penyebaran virus corona,
Pemerintah Kota Bandung mengimbau masyarakat.
Untuk menghindari area-area publik yang menjadi pusat keramaian.
Sejumlah area publik pun ditutup sementara terhitung mulai 14 Maret 2020.
Tempat-tempat keramaian ya, yang ada di Kota Bandung.
Ya, saya berharap juga masyarakat ya tidak keluar rumah lah sebenarnya. Sementara ini ya.
Sehingga mudah-mudahan bisa mengurangi kemungkinan-kemungkinan terjadi penularan virus ini, saya kira.
Berbeda dengan area wisata yang dikelola pemerintah,
Tempat wisata yang dikelola swasta masih terbuka untuk umum.
Seperti Kebun Binatang Bandung yang masih beroperasi seperti biasa.
Kita tidak mengundang pengunjung untuk datang.
Tapi kita juga tidak menolak yang datang.
Dan kita tidak menutup kebun binatang ini karena kita swasta murni.
Hidup kita itu ya.
Dari tiket, dari jualan.
Kalau kita tutup ya mungkin agak repot ya.
Intinya sih kita butuh uang untuk ngasih pakan satwa dan operasional kebun binatangnya.
Sejumlah langkah preventif dilakukan pihak pengelola kebun binatang.
Untuk menghindari penularan virus corona.
Seperti penyediaan hand sanitizer di sejumlah titik.
Hingga penyemprotan cairan disinfektan di area kebun binatang.
Yang pertamanya sih kita jangan berpikiran lebih positif.
Harus berpikiran positif.
Kitanya jangan terlalu menanggapi isu-isu corona kayak gitu.
Yang keduanya agak jaga jarak juga sih sama orang-orang sekitar.
Kalau aku sih positive thinking aja ya, Teh.
Soalnya apa, yang namanya penyakit kan walaupun kita di rumah masih bisa kenakan gitu kan.
Tapi kan saya mau percaya sama yang di atas aja.
Meski tetap buka,
50% di saat wabah virus corona.
Sebelumnya, Kebun Binatang Bandung bisa dikunjungi 4.500 orang saat hari libur.
Sementara saat ini jumlah pengunjung yang hadir diperkirakan hanya mencapai 2.000 orang.